Saya, Joko Widodo, Presiden Republik Indonesia.
Mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri.
Syawal 1437 Hijriah.
Mohon maaf lahir dan batin.